Polres Cianjur akan melakukan rekayasa lalu lintas pada akhir pekan.
Untuk mengurangi kemacetan yang disebabkan oleh tingginya antusiasme warga dari luar Cianjur.
Memberi donasi langsung kepada korban gempa.
Seperti yang terjadi pada pekan lalu.
Rekayasa tersebut berupa sistem one way atau aturan ganjil genap.
Nanti kita juga akan sampaikan.
Khusus untuk pagi 7.30 sampai pukul 11.
Itu prioritas dari arah Bogor menuju Cianjur.
Jadi yang arah sebaliknya kita akan tutup.
Dan kita akan alihkan.
Kemudian 12.30 sampai dengan pukul.
Ulangi 15.00 kita prioritaskan dari arah Cianjur menuju Bogor.
Kemudian juga ada rekayasa lalu lintas.
Khususnya untuk pintu masuk atau jalan masuk menuju lokasi-lokasi tempat bencana.
Kita sudah siapkan jalur yang untuk dari arah Jakarta.
Nanti masuknya lewat Timbangan Sari.
Kemudian yang dari arah Bandung dan sekitarnya.
Itu masuk melalui BLK.
Kemudian yang dari arah Sukabumi.
Dan sekitarnya itu kita masuk lewat Warung Kondang.
Dan semuanya nanti akan dikeluarkan di Nagrak atas.